Samuel Hutabarat, ayah mendiang Brigadir Yosua, mengutarakan pendapat seharusnya semua tersangka pembunuhan Brigadir Yosua yang melakukan rekonstruksi ulang pembunuhan berencana.
Baik di rumah dinas maupun di rumah pribadi tersangka Ferdy Sambo dilakukan tanpa peran pengganti.
Meskipun punya hak untuk tidak hadir, mestinya Bharada Richard Eliezer tidak lagi khawatir karena sudah mendapat perlindungan LPSK.
Kehadiran Bharada Richard Eliezer dinilai Samuel sangat penting untuk menyingkronkan apa yang sudah tertulis dalam BAP maupun apa yang sebenarnya terjadi di tempat kejadian perkara.
Digelarnya rekonstruksi ulang ini diharapkan dapat membuka misteri kematian Brigadir Yosua.
Berjalan dengan lancar dan kita sangat berharap kehadiran semua para tersangka, termasuk si Bharada E, biar lebih sinkron semuanya apa yang terjadi di lokasi kejadian pembunuhan di bulan yang lalu. Ada direncanakan mau diwakilkan Bharada E kalau tangkap.
Termasuk Bu Putri harus hadir juga.
Ya, semua yang terlibat di dalamnya, harapan kami hadir.